Akibat musim kemarau, sejumlah desa di Ngawi mulai mengalami krisis air bersih.
Untuk mendapatkan air, warga harus berjalan kaki menyusuri sungai hingga 2 km.
Sementara air sungai yang dikonsumsi kondisinya keruh dan bercampur lumut.
Sudah hampir sebulan sejak musim kemarau melanda, warga desa Cantel, Kecamatan Pitu, Ngawi mengalami krisis air bersih.
Untuk mendapatkan air, warga harus berjalan ke sungai yang jaraknya mencapai.
2 km. Warga harus mengambil air dari kubangan kecil yang berisi resapan dari air sungai.
Meski kondisi air sungai keruh dan berlumut, warga tetap mengambilnya untuk keperluan sehari-hari.
Air ini untuk mandi, terus air sana untuk minum.
Memang sulit air sini, Bu. Sulit.
Meski kondisi ini selalu terjadi setiap datangnya musim kemarau, namun hingga kini Pemkab Ngawi seakan tak tanggap dan belum memberikan bantuan sama sekali.
Belum ada sini sih sebenarnya pengen minta bantuan, tapi kok dari mulai sekarang kok belum ada bantuan.
Selain di Desa Cantel, Kecamatan Pitu, krisis air bersih juga melanda sejumlah desa di Kecamatan Bringin dan Karanganyar, Ngawi.
Seperti tahun sebelumnya, kondisi krisis air bersih ini akan bertambah parah hingga musim hujan tiba.
Inam Tohari, Ngawi.